Gak apa-apa sih, cuma gue lagi bingung aja ini.
Tadi pagi sih gue sempet ke rumahnya Bella, Mon.
Dan ternyata Bella dirawat.
Tapi gue gak berani buat nyamperinnya.
Kalau misalkan muka gue mirip lo, mendingan gue yang ambil deh.
Loh, Yan, Yan.
Tapi jangan tinggi-tinggi.
Lu di rumah nggak ada kaca?
Ngeselin lu ya.
Ya gue sih gimana ya?
Karena gue juga gak mau ngecewain mereka gitu loh.
Soalnya gue pasti bakalan sibuk banget.
Gue harus bolak balik ke sini, ke Singapura gitu kan.
Gak ada waktu gitu loh.
Pasti mereka juga nyesuaiin sama jadwal lo lah.
Orang mereka yang pengen banget lo jadi modelnya.
Percaya deh sama gue.
Tau boy, ayolah lu ikut aja ya.
Gue ikutan ngetop, gue ikutan eksis ya kan.
Ian temennya Boy, ya nggak?
Kayaknya Boy nutupin sesuatu deh.
Kok dia kayak gugup gitu ya?
Gue beneran gak bisa soalnya.
Udahlah, kalau gitu nggak usah dipaksa lah.
Karena hal apa pun kalau dipaksa itu gak bakal berujung baik.
Ya, ini gak usah dipaksain.
yaudah sekarang mendingan kita ke kantin nih
Gue lapar yuk. Yuk, yuk.
Aku lapar, Bebep.
Kantin di mana ya?
Ini dari sini belok kiri. Di kantin ngaca ya. Bang, kaki aku, Bang. Iya, Neng. Neng Bella sok atuh yang sabar ya, yang sabar. Ya Bella, kami sudah berusaha semaksimal
Ngomong gitu atuh. Tong.
Ngomong gitu ah. Aku gak mau kalau kaki aku gak bisa jalan, Ma. Sok atuh inget anu Gusti.
Aduh Gusti nu Agung sok atuh.
Diri dulu ya, karena sangat berpengaruh dengan kesembuhannya.
Kami akan terus membantu.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Kami permisi dulu ya, Bu.
Dokter jangan pergi dok.
Dokter harus sembuhin saya.
Dokter harus tanggung jawab.
Insya Allah, insya Allah. Insya Allah kami akan segera membantu.
Tapi sekarang dia bilang.
Harus menerangkan diri dulu ya.
Saya permisi.
Mami bicara sama dokter sakedap nya.
Yang tenang atuh, tenang ya.
Ke heula sakedap.
Kumaha atuh, Dok?
Keadaan kaki anak saya.
Tidak bisa disembuhkan sama sekali ya, Pak?
Diusahakan atuh, Dokter.
Untuk sementara ini kami belum bisa kasih kepastian.
Ibu berdoa saja.
Untuk kesembuhan anak ibu.
Mudah-mudahan kami bisa menemukan.
Solusi yang terbaik.
Untuk kesembuhan Bella.
Ya, saya mah pasti berdoa, dokter.
Tapi saya juga minta.
Ya cari mungkin ada rujukan.
Yang bisa yang lebih canggih.
Yang bisa bantuin Neng Bella ya.
Insya Allah, Bu.
Sementara ini Bella masih shock.
Ya, semoga saja anak ibu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Iya dokter, terima kasih banyak dokter.
Kok tahu si Bella aya di dieu?
Siapa yang kasih taunya?
Ti saha ieu teh?
Ini titipan dari Mondi.
Aku cuma mau nganterin aja tante buat Bella.
Sudah, tidak usah pikir-pikir si Mondi.
Kamu aja yang datang.
Siapa tahu dia bisa senyum melihat kamu.
Sok atuh kasep.
Sok atuh help help tantenya.
Sakedap aja. Sok ya.
Kasih senyum sama anak saya ya.
Masuk, masuk.
Sok atuh tingali.
Cuma mau kirimin bingkisan ini dari Mondi.
Mondi tahu kamu di rumah sakit.
Tapi dia nggak bisa kirim ini langsung ke kamu.
Mau Mondi nengokin aku.
Pokoknya gue gak mau Mondi sampai tahu.
Mami, aku gak mau.
Neng, atuh sadar ya.
Si Mondi juga tidak tahu kan?
Kamu ada di sini.
Ya sudah, kita tidak usah kasih tahu ya.
Tapi dibawain buah.
Udah kalian semua keluar dari sini.
Lo jangan sekali-sekali ngasih tau Mondi kondisi gue kayak gini.
Enggak, udah kalian semua keluar.
Ambil sendiri.
Yang tenang ya, Mbak.
Mbak pasti sembuh kok.
Pasti Mbak sembuh kok.
Insya Allah Mbak sembuh.
Tuh kan, aduh.
Dia memang lagi emosi pisan.
Ya namanya juga tiba-tiba kakinya seperti itu.
Tolong jangan nyerah ya sama anak tante.
Dia butuh support, dukungan.
Ya, kita kan teh baru pulang dari Amrik.
Jadi belum banyak teman lagi.
Dan saudara saudara juga pada jauh.
Jadi cuma ada saya sama dia saja.
Kamu sering-seringlah.
Tengokin si Bella.
Dia butuh pisan.
Iya, Tante, pasti ya.
Nanti aku janji pasti aku akan lebih sering ke sini.
Untuk nengokin Bella ya, Tante.
Aduh, nuhun pisan nya, nuhun nuhun.
Kamu tuh enak baik pisan.
Maaf, Tante mau ke administrasi sebentar ya.
Tante mau cek-cek apa-apa yang dibutuhkan sama si Bella ya.
Mamanya Bella pasti butuh banyak biaya.
Gue gak mungkin lepas tangan gitu aja.
Kan juga gue yang ada di mobil itu.
Waktu kejadian Bella ditabrak.
Apa sih Luki?
Tadi pagi sih gue sempet ke rumahnya Bella, Mon.
Dan ternyata Bella dirawat.
Tapi gue gak berani buat nyamperinnya.
Soalnya gue ngerasa kayak.
Nyokapnya Bella itu gak demen banget sama gue.
Tahu kenapa.
Semangat dong lu.
Jangan cuma gara-gara masalah cinta lo jadi kayak gini, Ki.
Yang namanya urusan cinta pasti ada tantangannya.
lu baru sempet ke mobil
lu udah berusaha
lu udah berusaha
lu udah berusaha
lu baru seru namanya
Mungkin gue sama Raya gak bakal bisa lanjutin hubungan kita, tapi.
Seenggaknya gue pernah kan.
Ngutarain perasaan gue ke Raya.
Harus bisa ngadepin abahnya juga.
Cuma masalahnya gini.
Dalam setiap hal tuh.
Kemungkinannya 50-50, Ki.
Dalam urusan cinta ya lo bisa diterima, bisa ditolak.
Dan kita sebagai cowok.
Ya harus siap terima resiko.
Gak nutup kemungkinan kan?
Lo utarain perasaan lo ke Bella.
Kita juga jangan terlalu berharap sih.
Seenggaknya kita udah nyoba.
Iya juga sih.
Ini, Bu, rincian biayanya.
Terima kasih ya.